Pusat Pendidikan dan Pelatihan Manajemen dan Kepemimpinan.
Badan Strategi Kebijakan dan Pendidikan dan Pelatihan Hukum.
Mengadakan rapat finalisasi kurikulum dan modul pelatihan manajemen administrasi.
Rapat dipimpin Kepala Pusdiklat Manajemen dan Kepemimpinan Mahkamah Agung,
Dan diikuti para hakim yustisial, pimpinan panitera,
Dan sekretaris pengadilan dari empat wilayah hukum yang ada di Mahkamah Agung.
Dalam rapat finalisasi ini telah disahkan kurikulum dan modul kepemimpinan.
Menyusul kurikulum dan modul Badan Peradilan Agama dan Badan Peradilan Umum.
Telah rampung beberapa waktu lalu.
Dengan demikian, sudah ada 3 kurikulum dan modul yang telah berhasil diselesaikan dalam rapat itu.
Dalam kegiatan rapat finalisasi kurikulum dan modul kepemimpinan ini,
Dihadiri Dirjen Badilum dan Dirbinganis pada tiga lingkungan.
Dirjen Badan Peradilan Umum Mahkamah Agung Bambang Mianto.
Bambang menyatakan apresiasi kepada para peserta rapat.
Yang turut menyumbangkan ide dan gagasan.
Terselesaikannya rancangan kurikulum dan modul kepemimpinan di 4 wilayah hukum Mahkamah Agung.
Bambang menyatakan rapat finalisasi modul ini bertujuan
Serta modul yang terbagi dalam rumpun pimpinan pengadilan.
Mahkamah Agung dapat membidik para calon pimpinan pengadilan.
Yang berkualitas dan berintegritas.
Sehingga terwujud badan peradilan yang agung.
Pada kesempatan ini yang kita lakukan adalah melengkapi modul yang sudah ada.
Karena sebelumnya kita sudah melakukan latihan kepemimpinan pada bulan Desember.
Hanya untuk peradilan umum dan peradilan agama.
Hari ini sudah ditambahi modul dan kurikulum untuk peradilan tata usaha negara.
Tadi Pak Kapus juga menyampaikan bulan depan dilengkapi lagi untuk peradilan militer.
Dengan adanya latihan ini, kita berharap bahwa pimpinan-pimpinan pengadilan di masa depan.
Baik pimpinan pengadilan, panitra, dan sekretaris.
Diisi oleh orang-orang yang kompeten.
Dalam waktu dekat, Pusat Pendidikan dan Pelatihan Manajemen dan Kepemimpinan.
Badan Strategi Kebijakan dan Pendidikan dan Pelatihan Hukum.
Akan membahas dan mensahkan rancangan kurikulum dan modul pelatihan manajemen administrasi.
Dengan demikian, empat lingkungan peradilan di Mahkamah Agung telah memiliki kurikulum dan modul.
Untuk membidik calon pimpinan pengadilan yang berkualitas dan memiliki integritas.